Kamu harus aku tangkap.
Coba aja kau berani.
Berani sekali ya kamu menentangku ya.
Kamu harus aku tangkap.
Coba aja kau berani.
Berani sekali ya kamu menentangku ya.
nah delapan ratus delapan puluh tuhan
Raja, Raja nggak apa-apa.
Kakiku telah sembuh kembali.
Kenapa kita ada di dalam penjara?
Kenapa ada warga di sini?
Itu tidak penting.
Yang penting mari kita bebaskan mereka semua.
kebaikan dapat mengalahkan kejahatan
Bebas!
Ke kurcaci pohon.
Dengar-dengar Nenek Salma sedang sakit-sakitan.
Reni nggak tahu Nenek Salma sakit apa.
Yang jelas badannya sering sakit.
Antarkan aku ke rumah Nenek Salma.
Mungkin aku bisa mengurangi rasa sakitnya.
Baiklah, kalau Kurcaci bisa membantu.
Rani akan antarkan ke rumah nenek.
tadi dulu yuk
Rakyatku yang kucintai.
Pada hari ini.
Saya ingin meminta maaf kepada kalian semua.
Karena saya telah menjolimi kalian.
Itu pun karena pengaruh sihir.
ya allah ya allah ya allah
Kamu maafkan Raja, ya kamu maafkan.
Dan pada kesempatan hari ini pula.
Saya ingin memberikan penghargaan yang sebesar-besarnya.
Karena telah menyelamatkan kerajaan.
Dari pengaruh sihir penyihir kita.
Silahkan Paduka.
Ini penghargaan untuk kamu.
Terima kasih.
Kurcaci, makasih ya.
Kamu udah nolongin nenek aku.
Nenek Salma tetap membutuhkan pohon kejujuran.
Kalau tidak, nenek kamu akan meninggal.
Berikanlah kesembuhan kepada nenek ya Allah.
Nenek sangat membutuhkan pohon itu.
Jadi kamu membutuhkan setetes air dari pusaka kristal mata air.
Untuk menghidupkan pohon kejujuran.
Benar, Baginda Raja.
Pohon ini bisa menyembuhkan segala penyakit.
Nenek Salma sekarang sedang sakit keras.
Supaya Baginda memberikan Nila setetes air.
Dari pusaka kristal mata air.
Tetapi hanya satu tetes air saja.
Karena pusaka kristal mata air.
Tidak boleh digunakan sembarangan.
Berikan setetes mata air kepada Nila.
Terima kasih, Raja.
Sekarang Nila mau pulang dulu.
Antarkan Nila dan kakek Peto.
Pakailah kereta kuda kerajaan.
Kakek nggak mau ikut dengan Nila.
Kakek adalah seorang pengembara.
Dan akan terus mengembara seumur hidup kakek.
Sekarang kakek akan mengembara kembali.
Kakek. Sampai jumpa, Kek.
Segeralah temui Nenek Salma.
Semoga kita bisa ketemu lagi.